Datang ke penjagaan dulu, ke piket.
Artinya dari pertama penangkapan Pegi sampai hari ini orang tua kami belum ketemu.
Kita coba ke piket dan kebetulan jam besok itu Selasa Kamis.
Nah, jadi Jumat kita nggak bisa.
Dan kebetulan ini dari Senin sampai Kamis ini kan kemarin banyak inilah ya, banyak kegiatan.
Karena dari Fest dan lain-lain, kebetulan hari ini waktunya kosong.
Cuman jam besoknya hari Jumat, oke, kita hargai.
Kita tidak akan memaksa, kita ikutin aturan.
Jadi orang tuanya PS.
Mungkin nggak di Selasa atau Kamis ya.
Selasa atau Kamis orang tuanya akan jenguk lagi.
Rencananya pukul berapa, Pak?
Nanti saya tanya ke orang tuanya.
Siap ya, kebetulan kondisi ini sekarang agak drop juga badannya.
Karena Pak, alasan memperkenalkan sebagai Robi Irawan itu apa sih, Pak, sebenarnya, Pak?
Kan nama aslinya Pegi Setiawan, Pak.
Kemarin sudah kita live di Kompas dan disampaikan.
Boleh mungkin Pak untuk Banyak ditanyakan netizen nih Pak.
Mungkin kami jelaskan kembali.
Setelah proyek pembangunan yang di Rancamanyar, yang miliknya Pak Agus.
Itu selesai sekitar bulan September, November.
Pekerja-pekerjanya semua pulang.
Sedangkan Peggy dan Robi.
Peggy dan Robi itu kakak beradik.
Tinggal di kosan Cilampeni.
Jadi bapaknya kosnya di ujung.
2 minggu kemudian karena Robi nggak betah, pulang ke Cirebon.
Kebetulan saat itu yang punya kosnya sudah tua.
Yang punya kos mungkin lebih dekat dengan Robi.
Sehingga Peggy itu dipanggillah Robi.
Jadi bukan mengganti identitas.
Yang bisa menjadi alat bukti kalau keberadaan Peggy saat itu adalah di Bandung gitu, Pak?
Seperti yang sudah saya sampaikan kemarin.
Bahwa orang tua kandung daripada Peggy punya bukti berupa rekap gaji.
Rekap gaji dari bulan Juli sampai September.
jadi ini bulan juli sampai september
Jadi ini bulan Juli sampai.
Itu ada tanggal 26 Agustus.
Karena ini orang tuanya Peggy selaku kalau di perusahaan Menkon ya.
Pak Rudi kasbon kepada si pemilik rumah.
7 Agustus di hari Sabtu itu kan bekerja dari jam 8 sampai jam setengah 6 sore.
Tanggal 27 Agustus itu gajian.
Sekitar jam 7 malam ini menggaji kepada para karyawan.
Salah satu karyawan pulang.
Ibnu, Robi, termasuk Peggy.
Tanggal 27 Agustus 2016, jam 8 malam, teman kerjanya Pegi mengantar Suharsono alias Bondol ke naik angkot.
Dari Cilamberni ke jalan raya naik angkot.
Suharsono alias Bondo naik angkot sendiri menuju ke Leuwi Panjang, Terminal Leuwi Panjang. Oke, sorry, Terminal Cicaheum.
Dari Terminal Cicaheum itu langsung berangkat ke Cirebon pakai bus Goodwill.
Jadi saat itu jam 8 malam, Peggy masih mengantar bondol.
Jadi kira-kira di Cirebon tuh nyampe jam berapa? Ini kan kejadian jam 11.
Menurut keterangan daripada si Bondol, itu udah ada juga di medsos tuh.
Sekitar jam 11 malam sampai di Cirebon melihat kayak kecelakaan.
Itu kecelakaan yang Vina itu? Heeh.
Jadi pemikiran bondol itu kecelakaan lalu lintas.
Saat ini udah muncul di publik belum, Pak, untuk terkait Robi Irawan ini?
Banyak netizen juga Robi Setiawan bukan Robi Irawan.
Nah, ini kan Pak dirubah oleh apa namanya menjadi alias oleh Kabid Humas Polda Jabar.
Ini bagaimana tanggapan Bapak bahwa ada tuduhan bahwa Pegi ini merubah

Masalah itu saya kembalikan kepada penyidik.
Yang jelas keterangan dari klien kami itu apa adanya.
Bahwa Robi dan Peggy itu adik kakak.
Kalau masalah merubah dari siapa?
Silakan penyidik untuk menganalisa.
Pak, ini kan Bapak juga sempat ada laporan katanya Bapak juga terlibat dalam menutup-nutupi Pegi Setiawan.
Karena kan ini juga terancam nih katanya bakalan dihukum seperti apa nih Pak?
Kalau Bapak terbukti terlibat menutup-nutupi ya Pak?
Selama 8 tahun pernah dihubungi oleh pihak kepolisian, Pak, sebelumnya atau baru pada saat penangkapan saja?
Jadi tidak pernah ada dihubungi oleh pihak kepolisian sampai dengan saat ini juga? Saat ini juga.
Sebagai saksi atau tidak ada, bagaimana?
Menurut keterangan daripada klien kami, setelah kejadian 27 Agustus 2016 dan menurut keterangan daripada orang tua Pegi.
Peggy saat itu di Bandung.
Mengetahui kejadian ada pembunuhan almarhum Vina dan Eki itu 2 hari setelah kejadian.
Saat itu dari Polres Cirebon melakukan penggeledahan terhadap rumah Pegi yang di Cirebon.
Ibunya Peggy menghubungi ke Bandung.
Parman itu adik istri daripada Pak Rudi.
Berarti adik istrinya Pak Rudi ini.
Karena menurut keterangan dari kepolisian, Peggy terlibat dalam kasus pembunuhan.
Jadi mengetahui 2 hari setelah kejadian.
Posisinya saat itu istrinya Pak Rudi atau ibu kandungnya Peggy menelepon Parman.
Jadi silakan saya kembalikan kepada yang berwenang untuk menganalisa.
Pak Rudi ada rencana mau ajak Robi, anak bapak yang kedua, untuk jenguk kakaknya Peggy gitu, Pak? Ya.
Sementara ini kalau orang ayah kandungnya Peggy domisili kan di Bandung.
Sedangkan Robi domisili Cirebon.
Jadi mungkin sementara akan ayahnya dulu yang menjenguk.
Kalau komunikasi dengan keluarga di Cirebon seperti apa nih, Pak?
Pernah kontak dengan ayah ibu dari Peggy.
Seperti apa nih pasca dari penangkapan Pegi ini Pak dengan Ibu sendiri? Ya.
Kita harus selalu mensupport bahwa anak kita tidak bersalah.
Kabarnya udah saksi baru ya Pak? Saksi baru yang dibawa oleh pihak Bapak.
Terkait saksi baru, kita beda tim.
Kalau saya tim kuasa hukum kami dari kantor hukum Dendi Rukmantika, khusus ayahnya Peggy.
Untuk Peggy beda tim juga.
Pasca penggeledahan di rumah di Cirebon, apakah Bapak mengetahui sebelumnya, Pak?
Berarti tidak mengetahui juga terkait kejadian yang terjadi pada 2016.
kita masuk siapa yang menjadi korban juga tidak mengetahui pada dua ribu enam belas ini
Tidak tahu sama sekali. Oke.
Kemudian juga menjadi tanggung jawab Pak Rudi juga karena keluarga yang di Cirebon itu ya sering menanyakan juga gitu ya, karena Pak Rudi posisinya di Bandung.
Ya, tapi kita bagaimanapun kita sudah berusaha ya, kita ikuti prosedur. Ya, insya Allah Selasa sama Kamis ya.
Mudah-mudahan pagi lah kita ke sini ya, tidak sore.
Hari ini tidak kecewa ya, Pak ya? Tidak ketemu sama Pak. Enggak.
Saya tidak mau artinya aturan dari pihak kepolisian begini kita ikutin.
Cuman kita datang di hari Jumat.
Kebetulan setelah dari hari Minggu sampai hari Kamis, ini kondisi badan tidak stabil ya.
Ngedrop, stres, dan ya bayangkanlah seorang anak ditahan karena dituduh selaku pembunuh.
Pak Rudi tadi menginformasikan bahwa belum pernah ketemu di rumah.
Nah, ini rumah kontrakan yang di Bandung pada saat itu Peggy sedang apa, Pak?
Mei atau kapan Pak, Senin yang tadi Bapak sampaikan ditangkap?
Oh, itu mau sebelum kejadian dia bersama kita ngontrak situ.
Sebelum ditangkap sebelumnya? Ya.
Bahkan bareng sama kita di satu ruangan, satu kontrakan itu.
Terus kemudian pisah dari kontrakan depan sampai kontrakan belakang.
Dipisahin. Terus saya berangkat kerja, si Peggy masih ada di rumah.
Jadi pada saat ditangkap Pegi itu sendirian, Pak?
Sendirian, berangkat kerja sendirian.
Ini Bapak tuh udah menjalani pemeriksaan belum, Pak? Apakah pernah diperiksa oleh pihak polisi? Sudah, BAP. Sebagai saksi, Pak?
Bapak menyatakan bahwa Bapak waktu itu melihat Pegi di Bandung gitu, Pak Setia. Ya memang.
Karena ini sebagai main con ya, sebagai pemborong.
Jadi Peggy itu sebagai anak buah yang kerja.
Termasuk yang lain-lainnya, bukan muda tapi bersama.